Dan kita akan beralih ke informasi tentang Mukidi ini.
Mungkin Anda berkali-kali mendapat pesan berantai ataupun guyonan di grup media sosial.
Soal cerita lucu dari sosok bernama Mukidi.
Cerita lucu nama Mukidi akhir-akhir ini memang menjadi viral.
Cerita lucu itu ternyata menjadi berkat tersendiri bagi Mukidi.
Seorang petani kopi di lereng Gunung Sumbing, Temanggung, Jawa Tengah.
Pasalnya, berkat cerita lucu tersebut, kopi buatannya menjadi laris manis. Rumah Mukidi di Dusun Jambon, Desa Gandurejo, Kecamatan Bulu, Temanggung, Jawa Tengah, akhir-akhir ini banyak didatangi orang. Selain itu, akun Facebook miliknya juga kebanjiran permintaan pertemanan. Dalam sehari, sekitar 200 orang memintanya menjadi teman.
Namun Mukidi tak mau ambil pusing.
Pria berumur 45 tahun ini malah sangat diuntungkan.
Karena kopi Mukidi miliknya menjadi laris dan banyak pemesan hingga luar Jawa.
Ya gembira lah, seneng lah gitu. Biasanya saya kan yang sempat mengejutkan saya itu kemarin gitu, itu ada orang yang order saya gitu, itu 15 kilo gitu. Jadi begitu ada guyonan-guyonan di WA gitu, terus dia nanya-nanya, terjadi orderan dia.
Rombongan penggemar motor gede sekaligus pecinta kopi ini adalah sekelompok orang.
Yang penasaran dengan sosok dan kopi Mukidi.
Mereka mengaku melakukan touring dari titik nol Aceh dan akan berakhir di titik nol Papua.
Sesampainya di Temanggung, mereka dikenalkan dengan Mukidi yang merupakan pakar kopi.
Selain petani kopi, Mukidi dikenal sebagai aktivis lingkungan dan pelestari alam.
Berbagai penghargaan tentang lingkungan.
Kini Mukidi sering menjadi narasumber di berbagai pertemuan tentang kopi dan lingkungan.
Heri Sugiarto, Temanggung, Jawa Tengah.